Indonesia resmi mencalonkan diri menjadi tuan rumah Olimpiade 2000.
Pengajuan tersebut ditandai dengan surat Presiden RI Joko Widodo.
Kepada Presiden Komite Olimpiade Internasional IOC, Thomas Bach.
Penyerahan surat pernyataan keinginan menjadi tuan rumah Olimpiade 2032 itu.
Dilakukan oleh Dubes RI di Bern, Swiss, Muliaman D. Hadad pada Senin 11 Februari lalu.
Keinginan menjadi tuan rumah Olimpiade 2032 sudah diungkapkan secara lisan oleh Presiden Joko Widodo.
Saat Bach mengunjungi Indonesia pada 2018.
Bapak Presiden Jokowi sudah mengirimkan surat kepada Presiden IOC akhir September kemarin.
Yang berisi bahwa Indonesia siap dan berminat menjadi salah satu calon tuan rumah Olimpiade 2030.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.